Ngapain bengong aja?
Ya elah ayang Kiki.
Jangan pakai ngagetin begitu.
Meskipun datangnya pakai salah.
Tetep aja lah pas salam itu.
Iya juga sih. Eh.
Mantan istrinya Nino, Pa. Terus apa? Kamu apa?
Bukan suami kamu lagi.
Kalau kamu cemburu buat apa?
Tapi dari sini aku semakin yakin, Pak.
Sekarang pasti ada hubungannya sama Nino.
Dan semua tentang Sienna.
Itu pasti gara-gara Nino.
Jadi kamu marah begini.
Kalau Elsa benar-benar masih cemburu ke Nino.
Berarti apa yang aku lihat malam itu.
Bisa jadi benar.
Dan memang benar-benar terjadi.
Dua-duanya udah bikin aku kesel.
Lo tuh ngeselin banget ya.
Elsa marah marah sama siapa?
Kenapa sih lo harus marah?
Ya gue jadi kesel dong.
Lagian lo kenapa sih gak ngaku aja?
Nyebelin banget sih tuh orang ya.
Apa sekalian aja ya gue ilangin dia?
Ini pasti beneran deh.
Nino dan Sienna itu ada hubungan.
Gue akan balik lagi ke situ.
Elsa kenapa berantem sama Sienna?
Kayaknya Sienna ada di dalam gudang.
Kalau sekarang Elsa cerita soal Nino yang menghamili Sienna.
Ya Allah, aku jadi malah ngeri.
Aku takut hilangnya Sienna.
Ada keterlibatannya Elsa.
Dan saat ini Elsa sedang berusaha.
Memanipulatif pikiran aku.
Supaya nanti Nino yang disalahkan.
Kami sudah kenal kamu dengan baik, Nak.
Tolong hindari anak hamba dari masalah.
Papa kenapa diam aja sih, Pak?
Papa dengar apa yang kamu omongin.
Ada yang Papa harus tanya sama kamu.
Aku bingung deh, Pa.
Papa tolong dong, Pak, jelasin yang.
Aku jadi deg-degan kalau papa tanyain kayak gini.
Karena ini ketakutan papa.
Ini kekhawatiran Papa dari kemarin.

Apa pun.
Sih yang mau diomongin sama papa?
Kelihatannya papa kayak tertahan gitu buat ngomong sesuatu.
Kamu tolong jujur sama papa.
Apa ada kaitannya kamu dengan hilangnya Sienna?
Yang sampai detik ini gak ada kabarnya.
Jujur sama papa.
Jujur sama papa.
Apa ada kaitannya dengan hilangnya Sienna?
apa ada kaitannya dengan hilangnya sena
apa ada kaitannya dengan hilangnya sena

apa ada kaitannya dengan hilangnya sena
Ya.

Itu Pak Surya.
apa ada kaitannya dengan hilangnya sena
apa ada kaitannya dengan hilangnya sena
apa ada kaitannya dengan hilangnya sena

Apa sih? Mau ke mana lu?
Hah, gue tahu lu.
Pasti mau nguping kan?

Omongan orang nggak.
Sopan. Waduh, waduh.
apa ada kaitannya dengan hilangnya sena
Aja, itu namanya Vietnam.
Buset, Vietnam. Serangga angguran.
Eh, Im, lagi gua masalah nguping juga bukan urusan gua.
Gue juga tahu diri, Im. Ah, lu nggak ngerti juga lu sama gua.
Kalau gitu cepetan ya. Iya.
Eh, jangan lupa nitip atuh yang manisan dikit.
Tenang, pokoknya gue tandain pakai karet dua.
Maksud papa tuh apa sih, Pa?
Papa gak mau kamu ada.
Ada hal yang berhubungan dengan hukum nantinya.
Apa kamu ada kaitannya dengan hilangnya Sienna?
Yang sampai sekarang gak ada kabarnya, Sa.
Pak, aku harus jujur kayak gimana lagi sih sama papa?
Aku nggak tahu Sienna ada di mana, Pak, sekarang.
Aku bener-bener gak tahu emang.
Gak bisa apa percaya sama aku?
Emang sulit ya buat percaya sama kata-kata aku?

Papa nggak mau ngeliat kamu kayak kemarin-kemarin lagi.
Berurusan dengan hukum, Papa nggak mau.
Lihat kayak kemarin lagi.
Gue takut dituduh atas hilangnya lo.
Ini baru sama papa.
Nanti kalau polisi nuduh gue juga gimana?
Kamu apakan Mbak Sienna sampai hari ini nggak ada kabar?
Udah kayak sulap aja.
Berita menghilangnya Mbak Sienna.
Waktu di vilanya Ibu Rosa.
Tapi kenapa Pak Surya ngomongnya begitu ke Bu Elsa ya?
Bengong aja.
Ya elah ayang Kiki.
Kalau datang itu ngucap salam dong, jangan pakai ngagetin begitu.
Meskipun datangnya pakai salam.
Tetep aja lah pas salam itu pasti kaget.
Iya juga sih.
Tumben lempeng.
Ada masalah apa? Cerita sama Kiki, kasih tahu.
Tumben-tumbennya tuh muka banyak pikiran.
Ya. Ngajak ngomong, bukannya dijawab.
Dia sadar nggak ibu kalau kopinya belum dikasih air?
Mau dicemilin kopinya sama gulanya ya?
Ini tumben-tumbennya loh ya kalau diajak ngobrol nih gak nyaut.
Ini biasanya kan dari awal sampai akhir kalau Kiki ngomong pasti dibalasnya pantun.
Gak beres nih pasti nih. Ini pasti ada disembunyiin sama Uya nih.